Juga kita tidak boleh makan persembahan untuk selain Allah. Artinya, makanan itu atau hewan.
Tidak disembelih atas nama Allah Subhanahu wa taala, itu tidak boleh dimakan, Paman. Paman, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Baqarah ayat 173.
Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala.
Dan juga sesembelihan.
Yang dipersembahkan selain Allah Subhanahu wa taala.
Kalau nggak dimakan sayang atuh Raden ini.
Jadi mubazir, Raden.
Berikan saja kepada hewan ternak.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Mereka harus diberi pelajaran.
kita harus mendapatkan makanan
Aku bisa mendapatkan makan.
Gua itu sudah tidak jauh lagi.
Kita tangkap mereka malam ini juga.
Aku harus segera memberitahu Kenanga.
Assalamualaikum, Syekh Guru.
Ada apa, Raden?
Di mana Nimas Kenanga, Syekh Guru?
Hamba tidak mengetahui.
Celaka, Syekh Guru.
Kita harus segera menemukan Nimas Kenanga.
Syekh Guru.
Aku melihat anak buahnya Arya Banyu.
Telah menyebar, Syekh Guru.
Aku tidak ingin dibebaskan dari hukuman.
Rakaku Amuk Marugul.
Masih di penjara.
Aku mau dibebaskan, Kanda.

Marugul juga dibebaskan.
Lepaskan, Kanda. Oh.
Ibunda Ratu Kenting Manik sangat pandai memainkan rencana jahatnya.
Rakamu Amuk Marugu dibebaskan atau tidak tergantung dari persidangan nanti.
Kanda tidak ingin tebang pilih di dalam menjatuhkan hukum.
Jika rakamu bersalah, rakamu harus dihukum.
Karena Kanda sangat menjunjung tinggi keadilan.
Kanda harap Dinda bisa mengerti.
Prabu Amuk.
Marugul diminta menghadap Prabu Siliwangi.
Aku disuruh menghadap Rai Prabu Siliwangi.
Sebaiknya kamu tunggu di sini.
Ini adalah urusanku.
Raden, bukankah kita saat ini
Sedang menjalankan tugas dari Gusti Prabu.
Untuk mencari kitab Raja Musti.

bagi mereka veran jumpa pelajaran
Aku.
Kalau begini terus.
Aku bisa tertangkap oleh mereka.